Mau gimana lagi, namanya juga udah begitu.
Rima, ada apa?
Bang Karta sekarang terus manggil-manggil nama kamu terus.
Mungkin dia mau ketemu kamu, Bang.
Itu tanah udah aku jual.
Uangnya juga udah aku terima separuh.
Gimana aku mau batalin coba?
Makanya jadi orang jangan pernah percaya sama omongan orang-orang nggak jelas.
Gimana aku nggak denger, Bang?
Mereka nyerang aku terus sama Daus, Bang.
Kita takut, Bang.
Dan aku juga takut.
Kalau kamu sampai menjual tanah wakaf itu, Bang.
Kita bakal kena azab, Bang.
Eh, azab itu cuma tahayul.
Kamu gak usah takut.
Kalau emang itu azab ada.
Aku yang kena azab.
Kamu sama si Daus kagak bakal kenapa-napa.
Jadi persetan sama azab.
Udah, aku mau pergi.
Bapak jangan ke mana-mana.
Kamu takut apa lagi sih?
Kan ada ibu.
Udah, Bapak berangkat.
Itu dia ngejar apa kagak?
Ya udah makanya lu turun.
Gue takut juga.
Bang, ini Wati, Bang.
Kata, mending gua
Kabur aja deh.
Dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna.
Udah, nggak usah terlalu dipikirin.
Mending doain aja Bang Karta biar cepat sembuh.
Ini kalau abang mikirin terus,
Enggak, bukan kayak gitu.
Yang aku pikirin itu.
Kenapa si Karta itu
Terus-terusan sekarat.
Maksudnya tuh kalau memang dia.
Dia mau mati ya udah mati aja.
Nggak usah mesti sekarat terus.
Karena kesian dianya.
Dia ngerasain sakit terus-terusan tiap hari.
Ya, mau gimana lagi, namanya juga udah begitu.
Bang Karta sekarang terus manggil-manggil nama kamu terus.
Mungkin dia mau ketemu kamu, Bang. Ayo kita ke sana sekarang. Tutup pintunya. Terbuka di kala.
Pak Kiai, bagaimana dengan suami saya sekarang, Pak Kiai?
Malah semakin memburuk.
Dan mungkin juga ini salah saya, Pak Kiai.
Makanya Bang Karta belum menemui ajalnya.
Kita tidak pernah tahu ajal itu kapan akan datang.
Dan kita tidak pernah mengharapkan ajal itu datang.
Namun ajal pasti datang dengan tiba-tiba tanpa sepengetahuan kita.
Jadi saya harap Bu Rima sabar dan berdoa aja kepada Allah SWT.
Dia yang harusnya mati.
Gue gak mau mati.
Gue belum mau mati.
Dia yang harus mati lebih dulu.
Iya.
Gua nggak mau mati.
mimpi si karta
Apa?
Mimpi si Karta.
Ngancam aku mati.
Karta kan lagi sekarat di rumah sakit.
Udahlah, jangan dipikirin.
Kenapa aku mesti mimpinya si Karta?
Namanya juga mimpi.
Pasti abang lagi mikirin Karta mulu kan?
Ya juga sih.
Yaudah kita tidur di kamar aja yuk, Bang.
Assalamualaikum, Pak Harun.
Lu bukannya lagi dirawat di rumah sakit?
Gue udah pergi.
ada apaan sih pak
pak karta meninggal pak

mau kasih tau yang lain

seif allah kestellah pbs